Doa sih.
Udah, saya nggak mau komentar ya. Jadi.
Cukup aja ya. Siap.
Demi Tuhan saya tidak. Tapi nggak.
tapi gak apa apa karena kan serangannya kepribadi pak
Berarti nanti penjelasan ke Pak.
Biar ini yang menjelaskan.
Mau serahkan apa?
Mau jantung boleh. Bukan.
Kemarin beliau sangat tegas.
Membicarakannya Pak Luhut secara pribadi.
Kuasa hukumnya Pak Gub. Artinya.
Dari bapaknya itu, Pak Gub.
Katanya kemudian diceritain Pak Gub yang ngomong dalam.
Sekarang kan ramainya akhirnya ke situ Pak Gub.
Harus ada bukti dong.
Siap. Nanti kalau proses hukum.